Ledakan terjadi di Eka Hospital di Tangerang Selatan, Banten.
Dan untuk mengetahui bagaimana kondisinya terkini terkait ledakan di sana,
Kita akan bergabung dengan lewat sambungan telepon dengan jurnalis Transmedia Fahru Rozi.
Selamat siang, Fahru Rozi.
Fahrurozi, dari informasi yang kami dapatkan bahwa ledakan ini diduga karena overheat UPS.
Apakah itu benar?
Dan saat ini kepolisian yang kabarnya juga ada Gegana di sana sedang melakukan proses apa?
Ya, bisa saya kabar saat ini saya sudah berada di depan instalasi gawat darurat Rumah Sakit Eka Hospital.
Betul, memang telah terjadi ledakan dari UPS.
Australian Floating District dari UPS tersebut.
Saat ini pantauan di lapangan.
Pihak Gegana sudah tidak berada di rumah sakit Eka Hospital.
Tapi ada beberapa polisian dari pihak dari Polsek Serpong yang berjaga di lokasi.
Lalu bagaimana kondisi situasi di rumah sakit?
Dokter, pasien, dan lain-lain.
Apakah sudah berjalan normal siang ini karena sudah tidak ada gegana?
Atau penjagaan ketat masih dilakukan kepolisian?
Untuk pasien sendiri.
Kita kebetulan awak media tidak boleh masuk ke dalam.
Jadi kita tidak tahu apakah proses pasien dan dokter berjalan atau tidak.
Kita belum bisa memastikan.
Tapi info yang kami dapat, proses kesehatan di rumah sakit berjalan dengan normal.
Aktivitas berjalan dengan normal ya.
Pers atau pernyataan resmi dari kepolisian yang melakukan olah TKP maupun pemeriksaan di sana.
Apa saja, Fahrurozi, terkait ledakan UPS ini?
Sampai saat ini para awak media masih menunggu konfirmasi dari.
Baik itu dari pihak kepolisian maupun dari pihak rumah sakit.
Sampai saat ini belum ada konfirmasi apa pun.
Menurut keterangan apa pun.
Jadi belum ada keterangan mengenai hasil pemeriksaan sementara.
Atau bagaimana kronologi kejadian?
Betul, belum ada sama sekali.
Dari informasi yang dapat Anda himpun di sana,
Apakah warga sipil ini yang mungkin masuk ke Eka Hospital ini masih dibolehkan atau yang keluar?
Mungkin Anda bisa lihat hilir mudiknya di pintu masuk dan keluar.
Fahru Rozi, seperti apa kondisinya?
Sampai saat ini untuk pengunjung atau penjenguk masih hilir mudik untuk bisa masuk.
Tidak ada penjagaan sama sekali.
Jadi tidak ditutup ya?
Baik, terima kasih jurnalis Transmedia Fahru Rozi telah melaporkan langsung dari Eka Hospital Tangerang.
Maaf, maksud saya Serpong, Banten.